Presiden Joko Widodo memuji kinerja Komisi Pemilihan Umum dan Badan Pengawas Pemilu.
Yang telah menggelar pemilihan umum dengan baik.
Presiden bersyukur karena proses rekapitulasi telah diselesaikan KPU tepat waktu.
Hal itu disampaikan Presiden saat mengecek pelayanan kesehatan di RSUD Sultan Syarif Muhammad Al-Qadri,
Kota Pontianak, Kalimantan Barat pada Kamis pagi.
Selain memuji KPU dan Bawaslu, Jokowi turut mengapresiasi kerja keras kedua lembaga penyelenggara pemilu itu.
dalam menjalankan seluruh tahapan pemilu 2024.
Saya sangat menghargai, mengapresiasi proses yang ada.
Dan kerja keras KPU, Bawaslu saya kira patut kita.
Apresiasi sehingga semuanya berjalan dengan baik dan tepat waktu.